Tunggal putri seni Puspa Arumsari menorehkan sejarah menjadi atlet pencak silat pertama yang meraih emas di Asian Games 2018 di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah, Senin siang.
Puspa mendapat nilai 467 mengalahkan pesilat Singapura Nur Zuhairah Muhammad Yazid yang memperoleh nilai 445 dan meraih medali perak.
Sementara medali perunggu jatuh ke tangan pesilat Filipina Cherry May Regalado dengan nilai 400.
Raihan Puspa Arumsari menjadi perolehan emas ke-13 untuk kontingen Indonesia sekaligus pembuka tambang medali emas dari cabang pencak silat.
Kebetulan untuk tunggal sendiri itu adalah gerakan baku yang sudah seluruh dunia pun menggerakkan gerakan itu.
Jadi nggak ada suatu yang beda. Yang beda itu gimana pembawaannya.
jadi saya berusaha menggerakan itu
Jadi saya berusaha menggerakkan itu dengan hati.
Saya bersyukur bisa membuka pintu.

Ke-14 diraih dari kategori pencak silat ganda putra melalui duet Yola Primadona Jampil dan Hendy yang menghasilkan 580 poin.
Berturut-turut terus menyusul perolehan emas dari cabang pencaksilat, yakni dari tim beregu putra.
Melalui Nunu Nugraha, Asep Yul.
Dan Anggi Faisal Mubarok.
Kemudian dari kelas E Putra, kelas I Putra, kelas D Putra, dan kelas C Putri.
Serta kelas B putra.
Masing-masing satu medali emas.
Total 8 emas dari cabang pencaksilat dikantongi hari ini.
Sekaligus menambah perolehan medali emas Indonesia yang ke-20.